Kok basah? Ini kan Pak Haris, seluruh peserta rapat sudah.
Bapak ditunggu di ruang meeting segera. Iya, sebentar lagi saya ke sana.
Haris, kamu jangan ngeyel ya. Kita ke dokter sekarang ya, Haris ya.
Haris, kamu jangan kayak anak kecil.
Ibu kamu tuh cemas mikirin kamu seperti ini.
Ras, aku nggak apa-apa.
Aku ini sehat.
Kamu lihat aku.
Ya, mungkin aku cuma kecapean.
Karena setiap hari kerja.
Tapi apa salahnya?
Kamu periksa ke dokter.
Kalau memang kamu gak apa-apa, berarti kamu sehat.
Kamu harus diobatin, Riz.
Aku nggak mau ke dokter.
Karena aku nggak sakit.
Yang sakit itu cuma hatiku.
Karena aku jadi orang yang tertolak, Ras.
Kapan Ibu pertemukan Haris dengan anak Haris, Bu?
Dia bilang dia nggak mau ketemu sama kamu.
Aku ditolak oleh anak kandungku sendiri.
Aku ditolak oleh Kamila.
Pak Haris jangan sering-sering lagi menjenguk Kamila ke sini ya, Pak.
Aku ayah yang gagal.
Aku harus rapat.
Aku tinggal dulu.
Haris, kamu pasti sangat merindukan Kamila.
Kasian kamu, Riz.
Kamu pasti begitu menderita.
Maksud kamu dari vilanya keluarga Tama?
Edo Dewi.

kamu mau ke rumah sakit ma

Dari rumah sakit?
dari rumah sakit
Lagi si Edo?
Bukannya Kamila itu udah pulang?
Edo bukannya mau ketemu sama Kamila, Ma.
Kamu tuh kenapa lagi sih?
Sekarang kamu nengokin bayinya.
Udah dong, Do.
Kamu tuh jangan berurusan sama Kamila lagi.
Kamu nggak takut ya kalau dia lapor ke polisi?
Terus kamu ditangkap, terus kamu dipenjara.
Dan kenapa sih semua orang tuh memperlakukan Edo tuh seperti Edo kayak penjahat?
Kayak Edo pembunuh.
Edo tahu Edo salah.
Edo pernah bawa pergi Kamila dengan paksa.
Tapi waktu Edo tahu kalau Kamila mengalami pendarahan,
Edo langsung bawa ke rumah sakit.
Artinya Pak Edo masih punya hati nurani, Ma.

Ngapain dia ngeliatin bayinya Kamila, Tante?
Tante juga nggak tahu, Indi.
Akhir-akhir ini Edo itu seperti dikejar dosa.
Aduh, Indi, Tante tuh sampai putus asa.
Iya udah, kalau gitu nanti biar Indi omongin sama Edo ya.
Soalnya kalau tante yang ngomongin sama Edo.
Pasti nanti ujung ujungnya berantem deh.
Ya udah Tante ya. Dah.
Mbak Marta nelfon kamu.
Tante Ambar bikin kaget aja deh.
Bilang apa lagi dia? Ngerengek apa lagi dia sama kamu?
Enggak kok, Tante. Tante Marta itu cuma curhat tentang Edo ke Indi.
Kenapa lagi anak kesayangannya?
Nggak tahu tuh. Katanya sih akhir-akhir ini Edo sering banget ke rumah sakit.
Ke rumah sakit.
Iya, rumah sakit tempat Kamila melahirkan anaknya.
Ngapain dia ke rumah sakit? Kamilanya kan udah pulang.
Katanya sih mau ngelihat bayinya Kamila.
Mau ngapain dia ngeliat bayinya Kamila, Indi?
Ya mungkin Edo merasa bersalah kali sama bayinya Kamila.
Kasian ngeliat Alena, Kak.
Mila bisa lihat kalau Alena belum bisa melupakan Kak Taufan.
Tapi sekarang Kak Taufan malah marah sama Kamila.
Mila, sebaiknya kita nggak terlalu mencampuri urusan mereka.
Mereka udah dewasa, Mila.
Biar mereka sendiri yang menentukan arah hubungan mereka.
Tapi Kak Fadil, kita harus bantu hubungannya Alena sama Kak Taufan ya.
Kamila tuh yakin banget Alena sangat mencintai Kak Taufan.
Tapi ini hubungan mereka, bukan urusan kita lagi.
Dan sekarang aku tahu kenapa Taufan sangat marah.
Karena kita udah mencampuri hubungan mereka terlalu jauh.
Mila, yang paling penting kita udah berusaha, Mila.
Sekarang biar mereka yang perjuangkan cinta mereka sendiri.
Apa kamu ketemu sama Edo di rumah sakit?
Mila, tolong jawab pertanyaan Tante.
Apa kamu ketemu sama Edo di rumah sakit?
Atau pihak rumah sakit kasih tahu kamu kalau Edo datang ke rumah sakit?
Tadi Kamila memang ketemu sama Edo di rumah sakit.
Kenapa kamu gak bilang sama aku kalau kamu ketemu Edo di rumah sakit?
Kak Fadil, Kak Fadil tenang aja.
Waktu ketemu sama Edo, Kamila langsung menyuruh Edo untuk pergi kok.
Menurut Mama, Edo itu semakin nekat.
Dia tuh udah nggak bisa berpikir pakai pikiran.

Mama tenang aja, Ma.
Satu-satunya jalan supaya Edo tidak mengganggu Kamila lagi.
Kalian itu cepat menikah.
Supaya Edo itu nggak mengganggu kehidupan kalian lagi.
Dan Kava bisa cepat menjadi anak kandung kalian.
Kok kalian diam aja sih?
Kapan dong kalian mau menikah?
Ya ampun, kalian berdua ini gimana sih?
Aktif sedikit dong.
Jangan diem aja begini.
Biar semua Mama yang urus.
Jawab dong, kapan kalian mau menikah?

Maaf Tante kalau Kamila lancang.
Tapi saat ini Kamila sama sekali belum memikirkan soal pernikahan, Tante.
Mila, sampai kapan sih kamu mau seperti ini, Mila?
Apa kamu nggak mau punya suami?
Apa kamu nggak mau anak kamu punya papa?
Tanpa pernikahan, Kava tidak akan punya akte kelahiran.
Dan Kava nggak akan bisa sekolah, Mila.
Apa itu yang kamu mau?
Tante, bukan begitu, Tante.
Kamila mau menikah.
Kamila juga mau kalau Kava memiliki seorang papa.
Tapi Kamila saat ini sedang memikirkan kondisi Kava, Tante.
Kamila sedang fokus dengan kondisi Kava yang belum stabil.
Jadi Kamila belum bisa memikirkan yang lain.
Kamila harus terus memantau kondisinya Kava.
Fadil juga berpikiran sama.
Fadil nggak bisa mengajak Kamila nikah.
Karena memang kondisinya belum memungkinkan, Ma.
Ya udah, Mama bisa ngerti alasan kalian.
Tapi tolong ya, kalian harus tetap berhati-hati sama Edo.
Mama nggak mau kejadian kemarin terulang lagi.
Ngerti kan kalian?
Iya, Ma. Mama tenang aja.
Fadil pasti jagain Kamila.
Dan Fadil pastikan kejadian kemarin nggak bakal terulang lagi, Ma.
Kalau Mama udah marah-marah.
Karena Mama betul-betul khawatir sama kalian.
Justru Kamila berterima kasih karena Tante udah mau peduli sama Kamila dan Kava.
Kalau gitu Mama tinggal dulu ya.
Aku
ma aku mau pergi
ma aku mau pergi
Kok basah?
Susah.
ma aku mau pergi
ma aku mau pergi
ma aku mau pergi
Ini.
Kan?
ma aku mau pergi
ma aku mau pergi
ma aku mau pergi
ma aku mau pergi
ma aku mau pergi
Loh.
Kamar Kamila kebuka?
Memangnya Kamila belum tidur?
Ya Allah, ke mana Kamila udah malam begini?
Kava, Kava, Mama datang, sayang.
Ya Allah, kenapa tirainya harus ditutup?
Kava, Kava, kamu bisa dengar mama kan, sayang?
Eh, Ibu Kamila, malam-malam kok di sini, Bu?
Suster, saya kangen sama Kava, Suster.
Aduh Ibu, Kavanya sudah tidur.
Tapi Ibu tenang saja ya Bu, Kava baik-baik saja kok.
Saya permisi dulu ya, Bu. Saya tinggal.
Ini mau dibawa ke mana, Sus?
Oh, bayi ini mau saya bawa ke ibunya, Bu.
Seperti biasa, Bu, bayi sebelum tidur harus disusui dulu.
Permisi ya, Bu.
Ibu, ini bayinya. Sudah waktunya untuk menyusui ya, Bu.

Kapan aku bisa menyusui Kava seperti ibu itu?
Aku ingin sekali menyusui Kava.
Kapan aku bisa